Atap bangunan sebuah sekolah dasar di Mojowarno, Jombang, Jawa Timur.
Ambruk pada Kamis. Tak ada korban dalam insiden tersebut.
Beginilah kondisi atap ruang kelas 5 SD Negeri Catak Gayam 1, Mojowarno, Jombang, Jawa Timur.
Pada Kamis, atap bangunan ruang kelas ini ambruk total hingga menimpa meja dan kursi.
Yang biasanya digunakan untuk aktivitas belajar mengajar.
Upaya pengajuan perbaikan sekolah yang berdiri sejak tahun 2009 ini ke dinas terkait.
Telah diajukan sejak 2019 lalu, namun hingga kini belum terrealisasi.
Selama ruang kelas tidak ditempati hingga ambruk, para siswa dipindah ke ruang guru.
Agar tetap bisa belajar.
Pihak sekolah berharap dengan adanya insiden tersebut akan segera mendapatkan respon.
Dari dinas terkait agar atap bangunan sekolah yang ambruk bisa segera diperbaiki.
Sehingga aktivitas belajar mengajar kembali normal.
Sebenarnya yang lapuk ya tiga ruang itu, cuma yang paling parah yang ruang.